Proyek kereta cepat Jakarta-Bandung di Bekasi, Jawa Barat.
Menuai protes sejumlah warga yang mengaku ahli waris pemilik lahan.
Bahkan beberapa warga harus dievakuasi karena melakukan aksi protes di lahan proyek.
Dalam video amatir yang diabadikan warga terlihat sejumlah warga.
Yang mengaku ahli waris Asma bin Jalimun terlibat adu mulut.
Dengan salah satu petugas kepolisian.
Sejumlah warga yang mengaku ahli waris terpaksa dievakuasi petugas.
Guna menghindari bentrok fisik.
Aksi protes ini berlangsung di lahan yang akan dijadikan proyek kereta cepat.
Di Desa Pasir Tanjung, Cikarang Pusat, Bekasi, Selasa siang.
Mereka protes lantaran ahli waris Asma bin Jalimun.
Pemilik tanah seluas 5.250 meter persegi.
Mengaku tidak pernah menjual lahan milik almarhum orang tuanya.
Tanah ini digaruk adalah.
Kedua kalinya, yang pertama digaruk adalah tangga yang kami laporkan.
Waktu itu ke Polres Kabupaten Bekasi tanggal 31 Agustus 2018.
Telah kami laporkan itu penggarukan yang pertama, babak pertama.
Dan kemarin hari Senin tanggal 25 Maret 2019 adalah penggarukan yang kedua.
Yang dikatakan oleh mereka akan digaruk paksa.
Padahal proses hukum kami sudah lalui.
Yaitu sudah melapor ke Polresta Kabupaten Bekasi.
Dengan sudah mendapatkan jawaban dari Polresta perkembangan kasus.
Yaitu pada tanggal 12 Maret 2019.
Dengan jawaban bahwa jawaban resmi dari kepala desa Pasir Tanjung.
Belum ada jawaban dan mereka dari Polresta Kabupaten Bekasi.
Akan melakukan penyidikan kembali, akan meluncurkan surat panggilan berikutnya.
Keluarga ahli waris mengaku telah melaporkan dugaan penyerobotan lahan.
Ke pihak yang berwajib.
Akibat aksi warga, sejumlah alat berat terpaksa berhenti beroperasi. Dedi Beben, Bekasi, Jawa.